Surat izin yang dikeluarkan oleh BPOM tersebut merekomendasikan untuk menerima usulan penggunaan vaksin corona pada anak berusia 12 hingga 17 tahun.
Sementara itu, penggunaan vaksin bagi anak berusia di bawah 12 tahun, BPOM belum memberi lampu hijau.
Sebelumnya, Kementerian Kesehatan dikabarkan sedang mengkaji penggunaan vaksin virus corona untuk remaja atau anak berusia di bawah 18 tahun.
Di antaranya Sinovac untuk anak berumur 3 hingga 17 tahun dan Pfizer untuk anak berumur 12 hingga 17 tahun.
Lembaga Biologi Molekuler Eijkman mengungkap 67,3% anak Indonesia yang terpapar virus corona tidak menunjukkan adanya gejala.
Dikutip dari cnnindonesia.com, sejak Maret hingga November 2020, Kepala LBM Eijkman Amin Subandrio dan koleganya telah meneliti 1.973 sampel anak-anak.
Dengan usia di bawah 18 tahun.
Dari jumlah tersebut, mereka menemukan 208 anak terpapar COVID-19.
Dari 208 anak, sebanyak 140 pasien positif COVID-19 tidak mempunyai gejala.
Meski mayoritas anak-anak yang terpapar COVID-19 tidak bergejala atau hanya memiliki gejala ringan,
Eijkman memberi catatan bahwa anak-anak yang terinfeksi virus corona itu memiliki peran yang sangat besar.
Dalam penularan COVID-19.
Sementara dikutip dari Detikcom, menurut Ketua Umum Ikatan Dokter Anak Indonesia Dr. Aman Bakti Pulungan,
Proporsi kasus corona pada anak secara nasional saat ini adalah

Delapan kasus konfirmasi itu adalah anak.
dari kasus pada anak yang ada tiga hingga lima persen yang meninggal dunia yang berarti kasus kematian pada anak yang paling besar adalah anak yang meninggal dunia
Dari kasus pada anak yang ada, 3 hingga 5% yang meninggal dunia, yang berarti kasus kematian pada anak yang paling banyak di dunia.
Aman juga menegaskan bahwa 50% dari seluruh kasus kematian corona pada anak adalah kelompok balita.